Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT mengeluarkan pernyataan.
Ada total 198 pesantren di Indonesia terafiliasi dengan jaringan terorisme.
Pernyataan ini tentu saja menimbulkan polemik.
Beberapa pihak menganggap ini bisa menyebabkan masyarakat takut dengan pesantren.
Hingga takut dengan Islam, Islamofobia.
Tapi pihak lain melihat ini sebagai bentuk peringatan bahwa bisa jadi.
Jaringan terorisme mulai mengubah pola mereka.
Dan menjadi narasumber saya pada sore hari ini kita akan berdiskusi.
Ada Brigjen Pol Ahmad Nur Wahid, Direktur Pencegahan BNPT.
Pak Nur Wahid, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Putri.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Ya, terima kasih.
Dan juga ada narasumber yang lain, ada Cholil Nafis, Ketua MUI Pusat.
Pak Kholil, selamat sore.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktu Anda sore hari ini.
Kita akan berdiskusi sore hari ini.
Saya ke Pak Nur Wahid terlebih dulu.
Pertanyaannya banyak orang sebenarnya, Pak Nur Wahid.
Memang sudah disebutkan angkanya.
Tapi pastinya bagaimana BNPT mendapatkan data final 198 pesantren itu?
Pesantren yang diduga terafiliasi dengan kelompok jaringan terorisme.
Ini ada keterangan dari Pak Kepala BNPT saat rapat dengar pendapat dengan DPR RI.
Ini harus dipandang sebagai pertanggungjawaban kinerja.
Lembaga BNPT Republik Indonesia terhadap Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang tentunya kami BNPT bertugas di dalam penanggulangan radikalisme terorisme.
Yang memprioritaskan pada pencegahan.
Di samping itu, informasi tersebut juga harus dipandang sebagai.

Dini dan monitoring kami ya dengan prioritas pencegahan.
Dalam penanggulangan radikal terorisme.
Di samping juga sebagai upaya untuk warning dan kewaspadaan.
Terutama bagi stakeholder terkait ataupun masyarakat.
Tapi lebih daripada itu, Mbak Putri.
Niatan kami justru ingin mensterilkan atau ingin membersihkan.
Pondok pesantren yang selama ini mengajarkan nilai-nilai luhur agama.
Dan nilai-nilai kebangsaan.
Jangan sampai dicemari oleh kelompok jaringan teror.
Yang memang mengembangkan strategi takiyah.
Yaitu berkamuflase dengan menginfiltrasi pondok pesantren.
Ataupun dengan mendirikan pondok pesantren resmi.
Dan mengatasnamakan pondok pesantren.
Yang
Lain ya. Samping mereka juga mengembangkan strategi yang namanya tamkin.
Tamkin itu artinya upaya untuk menguasai wilayah atau pengaruh ya.
Jadi mereka tidak hanya mendirikan jaringan di bawah permukaan.
Atau kombatan atau kelompok jihadis.
Tapi juga sudah merambah mendirikan kelompok lembaga.
Atau mengatasnamakan pondok pesantren yang resmi.
Bahkan ada beberapa yang terdaftar juga di.
Kementerian Agama dan nomenklatur atau labelnya juga pondok pesantren.
Pak Nur Wahid, indikatornya apa saja sebenarnya yang dimasukkan ke dalam daftar tersebut?
Dan mendapatkan datanya apakah juga ada laporan dari masyarakat?
Atau dari kepolisian, Densus 88?
Atau bagaimana? Sebenarnya ini.
cuman andai kata memang sudah ada yang terpublis keluar ya

Andai kata memang sudah ada yang terpublish keluar ya.
Mohon maaf, mungkin bisa diambil hikmahnya untuk kewaspadaan bagi kita semuanya.
Nah, indikatornya antara lain.
Yang pertama, pondok pesantren tersebut secara ideologis.
Terafiliasi dengan ideologi jaringan terorisme.
Nah, ideologinya seperti apa?
Yaitu di pondok pesantren tersebut mengajarkan ideologi takfiri.
Yang mengkafirkan mereka yang berbeda.
Tidak hanya berbeda agama.
Tapi juga berbeda kelompok bahan.
Bahkan sesama muslim pun juga saling mengkafirkan.
Oke, pertama ideologi.
Tersebut juga diajarkan paham-paham intoleran terhadap agama maupun perbedaan.
Eksklusif terhadap lingkungan perubahan.
Tetapi juga ditanamkan nilai-nilai anti Pancasila.
Dan pro ideologi transnasional atau dalam konteks ini ideologi khilafah mendominasi mereka.
Dan juga di sini karena membangun.
Juga terafiliasi dalam donasi pendanaan dan jaringan terorisme.
Ada indikasi pendanaan juga.
Nah, itulah yang mendasari kami.
Mengklasifikasikan 198 pondok pesantren atau 0,007 dari seluruh.
Pak Nur Wahid.
Ribu pondok pesantren itu diduga terafiliasi.
Saya ke Pak Kholil sekarang.
Pak Kholil, Anda termasuk yang mengecam pernyataan ini.
Anda menyaksikan datanya.
Atau Anda mengecam statement yang dilepas begitu saja ke publik, kemudian menimbulkan prasangka-prasangka yang mungkin masih berlangsung sampai sekarang?
Tadi sudah diakui oleh Pak Nur Wahid bahwa sebenarnya data ini bukan untuk ke publik.
Tetapi adalah laporan kinerja di anggota dewan di parlemen.
Berarti yang perlu disikapi adalah bagaimana data intelijen itu.
Lebih hati-hati ke publik.
Karena nantinya menjadi masalah.
Ini yang harus barangkali menjadi sikapnya Bapak-bapak sekalian di BNPT.
Saya mendukung untuk pemberantasan terorisme.
Data seperti saya pikir data biasa di dalam.
Tapi ketika keluar, kami pengelola pesantren, NU paling banyak yang pesantrennya kan menjadi gelisah.
Ini masalahnya sudah diakui oleh Pak Wahid tadi bahwa ini masalah karena kebocoran data.
Bukan dimaklumi untuk waspada.
Tetapi ditarik kembali.
Bahwa ini ada data sedang diolah.
Data sedang proses itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Ini perlu diluruskan juga.
Saya apresiasi juga takfiri itu ada dua.
Ada takfiri yang mengancam terhadap entitas negara.
Sehingga orang lain yang dikafirkan itu lalu intoleran.
Harus dihancurkan dan negara diubah dengan khilafah.
Saya setuju itu adalah bagian dari radikalisme ekstremis.
Yang mengarah pada mungkin gerakan terorisme.
Tapi takfiri dalam arti mengkafirkan orang lain yang beda agama.
Kafir itu bukan hal yang bahaya.
Jadi orang muslim dan orang kafir.
Kami tetap bertoleransi hidup bersama dengan orang kafir.
Ini ada paradigmatik yang salah.
Sebagian teman itu ketika mengafirkan orang lain itu dianggap kita menyerang dan membunuh.
Ada yang mengkafirkan.
Ya.
Dalam Islam itu ada ajaran orang itu kafir.
Ghairul muslimin itu ada kafir.
Tetapi kafir itu ada kafir dhimmi.
Kalau dalam konteks negara Islam.
Ada yang itu memang kafir yang bareng dengan kita.
Ada orang kafir yang menyerang kita.
Dalam konteks negara nation state seperti demokrasi di kita.
Ada yang kita menganggap kafir.
Itu adalah hidup bersama dengan kita.
Doakan sendiri-sendiri dan hidup bersama.
Ada orang yang berpikiran ketika orang kafir itu harus dibunuh.
Nah, ini yang teroris.
Yang ekstremis yang begini.
Tapi menganggap kafir masih bisa hidup bersama.
Itu nggak ada masalah dalam konteks kita.
Keyakinan keagamaan dalam konteks bernegara.
Ini harus diwaspadai di dalam bentuk teorinya.
Jangan sampai kita menyamaratakan.
Jadi nanti nggak boleh orang-orang ngomong kafir.
Padahal dalam agama boleh kita ngomong kafir.
Hanya tidak boleh kita ini menyerang orang kafir.
Tidak boleh mengganggu orang kafir.
Tidak boleh memaki.
Nya.
ini banyak orang sekarang
Kalau mengkafirkan dianggap itu adalah intoleran.
Nah, mengkafir-kafiran yang nggak boleh.
Tapi dalam ajaran Islam di internal.
Itu ada hal ini.
Nah, ini menurut saya yang sangat detail di dalam pemilahan radikalisme terorisme.
Yang saya awal saya membedakan.
Radikalisme itu bisa ada.
Seperti menghormati pada daerah.
Tidak mau hormat bendera.
Itu bisa menjadi radikalisme.
Tapi apakah terorisme?
Itu bisa terorisme kalau dia menganggap negara ini taghut.
Tapi kalau dia salah paham bahwa hormat dianggap bagian dari sujud,
Sehingga menganggap haram.
Tapi tidak karena menentang nation state.
Di sini proses radikalisme itu perlu diberi pemahaman.
Bahwa agama tidak menganggap sujud atau menyembah kepada bendera.
Tetapi ini adalah sebuah proses di mana mereka diajak berpikir lebih luas.
Bahwa ini adalah bagi kecintaan pada tanah air.
Nah, ini menurut saya ada radikalisme sampai menjadi ekstremisme dan terorisme.
Ada radikalisme yang pada proses dia pemahaman keagamaan yang konservatif.
Nah, ini menurut saya yang perlu dipilah dalam hal ini.
Makanya saya menyampaikan, tolong kalau ini udah buka.
Ditarik sekalian bahwa ini data intelijen yang tidak perlu dibuka.
Atau sekalian dibuka mana yang dianggap namanya terorisme itu.
Ayo kita bina bareng, kita setuju.
Jangan sampai yang tidak apa-apa.
Ini malah menjadi khawatir.
Orang menjadi ya menjadi underestimate dengan pesantren gitu ya. Iya, itu.
Itu kemudian pertanyaan saya berikutnya, Pak Nur Wahid.
Bagaimanapun sekarang datanya sudah disampaikan oleh Pak Boy ke hadapan umum.
Dan sekarang sudah tersebar sedemikian rupa.
sudah ada angkanya satu ratus sembilan puluh
Yang kemudian juga saya mengutip dari pernyataan Pak JK.
Ketua Umum Dewan Masjid Indonesia.
Pesantrennya dipanggil satu-satu.
Tapi tentu saja hati-hati.
Nah, berkaitan dengan data-data ini Pak Nur Wahid,
Apakah kemudian BNPT sudah berkoordinasikah dengan Kemenak?
Yang membawahi pesantren-pesantren di Indonesia.
Atau apakah sudah berdiskusi dengan ormas-ormas muslim?
Untuk kembali mengutip Pak Kholil tadi.
Bersama-sama mencegah supaya ini tidak terlambat.
Yang pertama, saya menanggapi Kiai Khalil ya.
Sangat setuju sekali.
Saya bahwa takfiri di sini maknanya adalah takfiri.
Yang menanamkan anti NKRI atau anti ideologi negara.
Sehingga sikap mereka itu eksklusif.
Terhadap lingkungan ataupun perubahan.
Kemudian intoleran terhadap keragaman perbedaan.
Terhadap termasuk intoleran terhadap budaya dan kearifan lokal.
Yang justru banyak kembangkan di pesantren-pesantren Ahlu Sunnah wal Jamaah.
Kemudian anti pemerintahan yang sah di sini.
Sikap membenci dengan membangun ketidakpercayaan masyarakat.
Terhadap negara ataupun pemerintah atau pemimpin yang sah.
Dengan narasi-narasi hoax, adu domba, fitnah, dan lain sebagainya.
Termasuk membangun paradigma intoleransi terhadap segala keragaman dan perbedaan yang ada.
Itu yang pertama.
Yang kedua, untuk koordinasi kami selalu intens berkoordinasi.
Bahkan sekedar informasi, bisa jadi ketika data yang disampaikan oleh Pak Kepala di DPR itu.
Sebenarnya data yang sifatnya normatif ya.

Tetapi saat rapat koordinasi di kementerian lembaga terkait dalam ini Kementerian Agama.
Nah, di situlah mulai ada barangkali ada yang meng-capture, kemudian di-share keluar.
Nah, di situlah mulai muncul adanya fenomena seperti ini ya.
Tapi sekali lagi, stigma bahwa seolah olah kami menstigma.
Negatif terhadap pondok pesantren.
Wallah, kami justru merangkul pondok pesantren.
BNPT tidak bisa bekerja sendiri, justru kami selalu melibatkan komunitas pondok pesantren.
Termasuk kami juga membentuk gugus tugas pemuka agama yang terdiri dari ormas.
Ormas keagamaan moderat.
NU, Muhammadiyah, Al-Washliyah, dan lain sebagainya.
Termasuk kami juga berkolaborasi dan melibatkan.
Dan berkoordinasi dengan kementerian lembaga terkait termasuk dengan Pemda.
Yang khusus untuk pondok pesantren ini kami intent terhadap Kementerian Agama.
Kemudian yang selanjutnya Mbak Putri.
Pak Nur.
Justru kami ingin sekali bersama-sama dengan pondok pesantren yang benar-benar selama ini mengajarkan hubbul wathan minal iman ini.
Untuk sama membersihkan dari fitnah-fitnah di dalam pondok pesantren tersebut.
Karena memang ini jelas 198 ini menginfiltrasi.
Nilai-nilai apa menginfiltrasi institusi, lembaga, pondok pesantren, bahkan kelompok radikal terorisme ini juga sudah merambah.
Kayak kemarin misalnya di institusi yang sangat kredibel, yang sangat kita hormati yaitu MUI.
Tentu saja kalau oknum oknum ini sudah melanggar hukum, sudah memenuhi unsur tindak pidana teror.
Kami lakukan tindakan preventif justice.
Tetapi kalau belum, baru berideologi, unsurnya tidak atau belum terpenuhi, otomatis.
Hanya kami jadikan untuk kewaspadaan, deteksi dini dan monitoring.
Merangkul ya, merangkul berarti ya BNPT. Oke.
Kita sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda saya akan ke Pak Kholil.
Kalau misalnya melihat bagaimanapun sekarang datanya ada, sudah tadi dijelaskan juga beberapa terkait dengan jaringan terorisme yang.
Bagaimana termasuk juga indikatornya.
Yang bisa kemudian dilakukan sekarang? Masukan dari MUI Pusat setelah jeda ya, Pak Khalid tetap bersama kami.
Anda masih di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih membahas soal data yang disampaikan oleh BNPT.
Ada 198 pesantren yang diduga terafiliasi.
Dengan jaringan terorisme.
Tadi di segmen awal yang terakhir berbicara adalah Pak Nur Wahid menjelaskan soal data-data, indikator, dan lain sebagainya.
Saya sekarang ke Pak Kholil. Pak Kholil mungkin bisa memberikan masukan dari MUI.
Datanya ada sekarang, sudah diakui dan sudah terdeteksi katakanlah oleh BNPT.
Apa yang kemudian bisa dilakukan? Apa yang sebaiknya dilakukan sekarang?
Saya mengapresiasi tadi dari BNPT, Pak Direktur Pencegahan, Pak Nur Wahid, bahwa
Tidak ada niat sampai bersumpah beliau depan publik untuk mendiskreditkan pesantren.
Saya hargai itu, saya sebagai Ketua MUI maupun saya sebagai Rois Syuriah PBNU, saya hargai.
Cuman barangkali besok komunikasi dan menjaga data bocor ke publik, apalagi data intelijen yang masih bocor perlu diantisipasi.
Mungkin itu masukan saya yang pertama.
Yang kedua, barangkali hal-hal yang demikian bisa bekerja sama dengan lembaga keormasan, kemasyarakatan, juga dengan pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Agama.
Barangkali kalau isme yang masih benih-benih radikalisme tidak sampai terorisme bisa dicegah oleh kita, mungkin di wilayah kerja Pak Nur Wahid.
Sehingga kita bisa cegah bersama-sama.
Kami di MUI, saya sebagai penasihat di BPET, Badan Penanggulangan Ekstremisme dan Terorisme, saya siap untuk bekerja sama.
Tetapi ini tidak ke publik karena nanti mengkhawatirkan saya.
Banyak ditelepon oleh pengasuh, oleh kiai itu yang merasa tersinggung.
Maka saya harus menyampaikan reaksi kiai-kiai itu kepada publik.
Yang mungkin tidak punya akses pada media.
Tapi setelah tahu sumpah begini, saya pikir masyarakat yang menanggapinya bagian dari antisipasi.
Dan mari kita bersama-sama barangkali juga mewaspadai sedini mungkin dari orang sekitar kita.
Biar tidak infiltrasi dari terorisme ini.
Berikutnya barangkali definisi definisi yang seperti tadi takfiri itu perlu diperjelas juga.
Takfiri yang itu membangkang kepada pemerintah.
Tetapi meyakini orang lain kafir yang tidak menyembah kepada Allah.
Itu bisa juga dibenarkan dalam Islam.
Tapi tetap melakukan toleransi bahwa ia mempersilahkan hidup bersama.
Kan di dalam piagam Madinah Rasulullah ketika memimpin Madinah itu juga menyebut Yahudi.
Ghairul Muslimin itu juga ada pada saat itu.
Dan itu adalah hal yang lumrah asalkan tidak melakukan intoleran.
Tidak melakukan penyerangan.
Tidak melakukan pendiskreditan.
Kalau ini bisa dilakukan oleh kita bersama.
Kita bergandengan tangan.
Bagaimana kalau terorisme kan berkenaan dengan terornya.
Sekaligus ada ismenya.
Teror barangkali bisa dilakukan oleh Densus untuk menjaga dan mengantisipasi keamanan negara.
Tapi ismenya bisa kita lakukan bersama.
Karena ideologi itu tidak bisa ditangani dengan kekerasan.
Ideologi itu bisa ditangani dengan pemahaman, dengan dialog untuk mengubah persepsi.
Saya kira banyak sekarang napiter ya.
Yang diubah pola pikirnya.
Yang kemudian dia menjadi orang yang militan untuk menangkal terhadap terorisme itu.
Begitu juga mungkin afiliasi kepada kelompok tertentu.
Banyak kelompok pada jamaah Islami ya.
Mungkin bisa diluruskan.
Kalau di Rusia kita terima.
Kita bisa menerima tobat orang.
Perubahan bisa diterima.
Kalau belum ada tanda-tanda pelanggaran terhadap undang-undang.
Mengembalikan mereka kepada cinta NKRI.
Dulu itu pernah ada di zaman Rasul Bani Quraidah.
Dilakukan pengembalian kepada pemahaman bernegara.
Negara bersama di Madinah.
Dan kemudian Rasulullah mengakuinya.
Jadi tidak semua yang berbeda dilakukan dengan cara teror.
Tapi ismenya bisa diubah dan menjadi teman kita.
Dan kembali pada kepangkuan NKRI tentunya. Baik.
Terima kasih Pak Kholil.
Paling tidak tadi Pak Nur Wahid, Ahmad Nur Wahid, Direktur Pencegahan BNPT.
Tadi sudah mengonfirmasi tidak ada maksud sama sekali untuk mendiskreditkan Islam.
Dan kemudian juga sudah diketahui, bahkan juga ada masukan dari MUI.
Kita lihat sama-sama pencegahan yang akan kemudian dilakukan oleh BNPT ya.
Pak Nur Wahid ya.
Karena bagaimanapun tadi disampaikan.
Kalau misalnya masih dalam bentuk bibit-bibit.
Masih bisa dirangkul, masih bisa diberikan pemahaman.
Masih bisa diberikan penjelasan.
Kiai Holil, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung.
Pak Nur Wahid, terima kasih banyak sudah bergabung sore hari ini di CNN.
Salam hormat untuk semuanya.
Sehat terus bapak-bapak sekalian.